Sejak kasus pertama COVID-19 diumumkan pada tanggal 2 Maret,
Kurva kasus harian belum pernah melandai.
Bahkan kurun waktu untuk mencapai rekor angka harian semakin cepat.
Pada 9 Juni, kasus harian pertama kali menyentuh angka 1.000.
Sebulan kemudian, kasus harian menyentuh angka 2.000 per hari.
Seiring pertambahan jumlah tes, kasus harian menyentuh angka 3.000 pada akhir Agustus.
Disusul pada 19 September mencapai rekor tertinggi dengan 4.168 kasus.
Penambahan jumlah kasus sempat stabil di bulan Oktober.
Namun bulan November dua kali angka kasus positif menyentuh angka 5.000 dan 6.000.
Puncaknya, 3 Desember 2020, kasus harian mencapai rekor tertinggi.
Ahli pandemi dari Griffith University, Diki Budiman, menyatakan,
Indonesia harus meningkatkan tes dan pelacakan.
Selain itu, pemerintah harus memperbaiki komunikasi, koordinasi,
Serta membuat strategi yang jelas dan terukur.
Komunikasi ini menjadi hal yang sangat penting untuk diperbaiki.
Untuk apa? Untuk membangun trust. Ya.
Kedua, itu tentang kolaborasi.
Kolaborasi ini masih juga menjadi PR karena kita lihat bahwa ada catatan di
Interaction review-nya WHO bahwa sistem komando,
Kemudian juga koordinasi antar pusat daerah dan juga antar sektor.
Ini masih menjadi sinyal merah di Indonesia.
Yang ketiga, dan ini akan mengarah pada yang 3T, yaitu masalah containment.
Adalah bagi pengendalian ini masih menjadi PR.
Belum ada strategi yang komprehensif.
Yang sifatnya bersinergi.
Yang terkolaborasi antar dan terintegrasi antar sektor dan juga antar jenjang.
Yang bisa menjadi rujukan banyak pihak. Ya.
Namun pemerintah menyatakan lonjakan kasus harian pada 3 Desember.
Akibat data dari Papua sejak 19 November hingga awal Desember baru masuk.
Menjadi salah satu pekerjaan rumah pemerintah.
Hal tersebut disoroti oleh tim Kawal COVID.
Gap data ini sudah kami temukan sejak bulan Juni.
Kita sudah mulai angkat ini sudah bulan Juni.
Jadi sudah hampir 6 bulan.
Yang kami takutkan dari data, orang mikir kan.
Alah, itu kan cuma statistik, cuma tulisan di Excel.
Cuman angka-angka di Excel doang gitu.
Tiap angka di Excel itu orang.
Dia anak orang, dia bapaknya seseorang.
Kita harus membiasakan diri untuk memanusiakan angka-angka itu.
Itu adalah penderita yang bisa jadi punya komorbid atau tidak.
Dia berada di kelompok usia tertentu.
Dengan risiko-risiko tertentu, dengan kejahatan-kejahatan tertentu.
Yang ketika datanya itu dianalisa,
Itu bisa memberikan kita gambaran yang lebih real mengenai
Yang masih ada di luar sana.
Di sisi lain, pemerintah mengingatkan masyarakat untuk tetap patuh pada protokol kesehatan.
Karena data menunjukkan saat ini terjadi penurunan kepatuhan masyarakat.
Sangat disayangkan bahwa trennya terus memperlihatkan penurunan.
Terkait dengan kepatuhan individu dalam memakai masker.
Serta menjaga jarak dan menghindari kerumunan.
Hal ini bertepatan dengan periode libur panjang tanggal 28 Oktober sampai dengan 1 November 2022.
Tren penurunan tersebut terus berlanjut.
Sampai pemantauan pada tanggal 27 November 2000.
Dapat kita simpulkan bahwa liburan panjang merupakan momentum pemicu utama.
Penurunan kepatuhan disiplin protokol.
Protokol kesehatan dan kepatuhan tersebut semakin menurun.
Tidak ada jalan lain bagi pengendalian COVID.
Selain memperbaiki tes dan lacak serta isolasi.
Juga transparansi data dari pemerintah, serta disiplin 3M bagi masyarakat.
Angga Putra, Muhammad Iqbal, Jakarta.